Warga Desa Cipanas, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Resah karena semburan lumpur yang sudah terjadi beberapa tahun lalu.
Muncul di area perkebunan mereka.
Sebelumnya, semburan lumpur kecil saja dan sempat ditutup.
Tetapi kembali muncul semburan yang lebih besar.
Pihak BPBD Cirebon berencana melaporkan kejadian itu.
Kepada pihak terkait agar dilakukan penanganan.
Belum dapat dipastikan penyebab semburan lumpur.
Namun, warga berharap semburan lumpur segera ditangani.